Kepada Anda dari hasil survei sejumlah lembaga politik. Kita dalami malam hari ini di Layar Demokrasi. Ada Bang M. Qodari, Direktur Eksekutif Indo Barometer. Selamat malam, Bang Qodari. Selamat malam. Sudah siap dengan hasil survei dari Indo Barometer. Harus siap dong. Ya, Ya. Terima kasih sudah hadir. Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia. Selamat malam, Bang Adi Prayitno. Selamat malam, Reinhard. Baik, terima kasih sudah hadir di Layar Demokrasi. Menarik ya Bang Adi Prayitno dan juga Bang Qodari. Meskipun ada beberapa perbedaan dari hasil survei, tapi kalau kita tarik garis lurus sebetulnya nama-namanya masih berputar di itu-itu saja. Kemudian juga nama Pak Prabowo Subianto masih di urutan pertama. Saya mau ke Bang Qodari dulu deh. Apa sih temuan-temuan menarik dari Indo Barometer, Bang, soal bicara Pilpres 2024, soal nama-nama, mengapa kemudian Pak Prabowo masih cukup tinggi, Anies Baswedan menyusul di belakangnya, dan juga nama-nama yang lain.
Pertama sebetulnya kalau kita melihat pertanyaan terbuka ya, nomor satu masih Pak Jokowi. Oke. Dan kita lihat juga kalau ada Pak Jokowi ditandingkan dengan nama-nama lain termasuk Prabowo, bahkan kita buat simulasi Jokowi lawan Prabowo alias rematch Pilpres 2019, Jokowi masih unggul. Tapi
Kan Jokowi sudah masuk dua periode. Nah, dengan situasi itu maka kemudian dalam beberapa pertanyaan kita buat hanya ada Prabowo dan yang lain-lain, Pak Jokowi kita keluarkan. Nah, kalau tidak ada Pak Jokowi, maka konsisten sekali Prabowo nomor satu. Kita punya beberapa simulasi ya, ada 22 nama, kemudian ada 8 nama misalnya ya, kita tandingkan Pak Prabowo dengan para tokoh dan ketua umum partai lagi.

Secara matematika pemilu 2024 yang akan datang, kalau menggunakan perolehan hasil 2019, dan sementara memang begitu aturannya, potensial bisa melahirkan 4 pasang mewakili PDI Perjuangan yang bisa.
Sendiri karena kursinya 22%, melawan dari Golkar, ya, melawan dari Gerindra dan melawan koalisi gabungan, maka Prabowo juga masih unggul begitu. Jadi konsisten sekali Prabowo masih unggul. Bahkan head to head pun kita coba dengan sekian banyak nama, Termasuk Anies Baswedan. termasuk Anies Baswedan.
Walaupun yang menarik adalah memang selisih Prabowo melawan Anies Baswedan.
Selisihnya paling tipis dibandingkan melawan calon-calon yang lain.
Dibandingkan misalnya Prabowo melawan Hovifah.
Jadi memang dengan berbagai simulasi itu konsisten bahwa lawan terberat Prabowo adalah Anies Baswedan.
Lawan terberat Anies pada hari ini adalah Prabowo.
Subianto. Ini kita lihat ya surveinya Bang Kodari.
Mengikuti Sandiaga Uno 8,1, Ganjar 7,7, Tri Rismaharini 6,8, Agus Harimurti 5,8.
Simulasi head to head dengan Anies Baswedan.
Itu yang tadi menjadi lawan yang cukup berat tadi ya Bang Kodari katakan.
Kita lihat apa bisa ditampilkan juga.
Ini ya, silakan ini Bang Kodari dijelaskan lagi.
Prabowo Subianto, Anies Baswedan, Prabowo Muhammad Ridwan Kamil, Prabowo Ganjar Pranowo.
Ya, memang kita melihat calon presiden dua ribu.
Yang akan datang itu kemungkinan datang dari tiga kelompok ya.
Pertama menteri kabinet, kemudian para kepala daerah, kemudian yang ketiga itu para tokoh publik atau ketua-ketua partai atau pimpinan partai politik.
Jadi kita lihat Pak Prabowo ini sekarang latar belakangnya menteri ya.
Walaupun juga bisa dianggap sebagai tokoh partai begitu.
Dan ya dicoba melawan para kepala daerah di situ, misalnya Anies 23%, Ridwan Kamil 17%, Ganjar Pranowo 18%.
Itu konsisten dia selalu unggul ya.
Walaupun sekali lagi yang menarik adalah keunggulan Prabowo itu paling tipis kalau berhadapan dengan Anies Baswedan.
Nah, memang kita tidak bisa mencoba terlalu banyak sebetulnya kalau bicara kepala daerah.
Karena kepala daerah yang potensial itu terbatas.
Pertama, kepala daerah atau gubernur yang penduduknya banyak.
Itu Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur.
Jawa Timur ya.
Jawa Barat itu 18%, Jawa Timur itu 15%.
Kemudian Jawa Tengah itu 15%.
Walaupun dia Surabaya barangkali memang tidak sebesar Jawa Timur.
Tetapi kota Surabaya itu bisa dianggap bagian dari Jawa Timur.
Dan memang kita lihat kalau bicara pemberitaan media ya.
Memang Bu Risma ini barangkali termasuk salah satu wali kota yang paling populer sekarang.
Tapi intinya adalah Prabowo masih di nomor satu dengan simulasi dengan apa pun.
Kemudian Anies Baswedan.
Dan kalaupun di head to head kan.
Prabowo ini masih.
dengan anies baswedan
Hari ini begitu.
Karena itulah kemudian menarik untuk kita katakan bahwa ya sebutlah survei pada hari ini merupakan garis start.
Kita lihat tahun depan, tahun depan lagi, tahun depannya lagi.
Diukur terus seperti apa?
Apakah kemudian orangnya sama atau nanti berubah?
Justru itu kesimpulannya post factum setelah selesai dilaksanakan.
Bang Adi Praitno, temuan dari survei yang Anda lakukan ini bagaimana?
Ini kan sebetulnya agak berbeda ya.
Meskipun namanya sama, tapi Pak Anies justru ada di urutan keempat sebetulnya.
Apa yang menarik dari temuan Anda?
Pertama memang harus clear.
Banyak teman teman yang tidak mengutip secara utuh hasil survei yang kita publikasikan.
Pertama, dengan simulasi 30 nama, memang Prabowo konsisten di angka paling mayoritas.
Sementara di bawahnya ada Sandi 9, kemudian Ganjar itu 8, kemudian Anies itu 7.
8, 9, Anies, Ganjar, dan Sandi.
Dalam membaca basis data ini tidak bisa diklaim siapa yang paling unggul.
Karena masih dalam margin of error.
Bisa saja sebenarnya Anies nomor 2 ataupun Sandi nomor 3.
Ataupun Ganjar nomor 4.
Dan terusnya itu satu.
Yang kedua, kemudian kita coba untuk melakukan simulasi dengan 15 nama.
Dengan menghilangkan Prabowo tidak masuk bertanding 2024.
Ternyata migrasi suara Prabowo ini mayoritas lebih banyak kepada Sandiaga Uno.
Yang awalnya 9 dia lompat hampir ke 18%.
Sementara sedikit saja yang ke Anies.
Anies yang awalnya 7 naik sedikit menjadi 11.
Nah, itu yang kemudian agak sedikit lupa untuk dikutip orang.
Anies elektabilitasnya itu agak sedikit seret.
Tidak langsung jumping ke atas.
Nah, itu yang kemudian ada analisa analisa yang kita temukan.
Satu, memang dalam rentang kita melakukan survei.
Kan ini tanggal 28 Januari sampai Februari.
Adalah di mana satu masa Anin ini panin bolian soal banjir itu.
Dari 1 Januari, Februari cukup luar biasa.
Dan yang kedua tidak mendapatkan limpahan elektoral.
Sementara Sandi duduk manis saja.
Sudah mendapatkan dua insentif elektoral.
Pertama misalnya mendapatkan endorsement.
Gratis dari presiden dalam acara HISMI.
Bahwa Sandi adalah sebagai satu kandidat.
yang bisa diperhitungkan di dua ribu dua puluh
Yang kedua, memang profiling Sandi itu hampir bisa dipastikan.
Dengan asumsi Prabowo tidak mencalonkan diri.
Sehingga migrasi suaranya jatuh ke.
Ini yang sering kali memang teman teman kalau tidak.
Kok seakan akan Indobarometer dengan yang kita punya.
Kalau Bang Kodari itu men head to head kan antara Prabowo dan Anies.
Kalau saya meng head to head kan antara Sandi dan Anies.
Tidak di atas seperti yang sudah sudah kita lakukan.
Kita buka dulu beberapa data dari survei yang dilakukan oleh Bang Adi Prayitno dan juga kawan-kawan.
Prabowo Subianto, Sandiaga Uno, Ganjar Pranowo, Anies Baswedan, Agus Harimurti Yudhoyono.
Bang Adi Prayitno, apa penjelasan dari soal elektabilitas ini?
Prabowo memang cukup konsisten istiqomah gitu ya.
Sejak awal dalam berbagai survei yang kita lakukan.
Memang Pak Prabowo akan dipilih kalau pilpres saat itu dilakukan.
Prosentasenya juga tinggi.
Jadi kalau Februari kita melakukan survei dan angkanya tetap Prabowo.
Itu saya kira tidak ada yang menurut saya itu mengejutkan.
Nah, yang kemudian menjadi dinamis itu ketika Prabowo di drop.
Kira kira migrasi suara Prabowo itu ke mana?
Baru kemudian terjawab dengan survei.
Yang kita lakukan.
Itu yang kemudian turut mendinamisasi.
Ternyata irisan pemilih Prabowo itu lebih banyak ingin memilih Sandiaga Uno.
Makanya kemudian kalau di bata rata rata.
Ini yang populer populer, Mas.
Ini satu kolam.
Prabowo, Anies dan Sandi.
Ini satu kolam pemilih.
Jadi ngubek-ngubek di situ aja sebenarnya.
Sementara yang selama ini dianggap sebagai penantang kubu.
Dari pemerintah merepresentasikan partai penguasa.
Hanya Ganjar Pranowo yang relatively itu muncul ke permukaan.
Ini yang kemudian saya kira tergantung bagaimana kita mensimulasi.
Siapa tokoh yang harus dihilangkan.
Dan siapa tokoh yang harus kita.
Lihat mungkin di slide yang lain ada lagi.
Tapi ini paling tidak inilah ya yang kemudian muncul.
Tapi ini menarik ya.
Satu kolam yang sama.
Artinya memang Anda juga mengukur soal kemudian kalau ada kandidat terkuat dari kolam itu tidak maju.
Migrasi suaranya ke mana?
Begitu kan ya Bang Adi Praitno?
Kalau saya membaca ini terus konsisten.
Anies Sandi ataupun Prabowo dengan Anies muncul ke depan.
Ini potensial perang saudara sebenarnya.
Ya, ini dalam satu kolam yang sama.
Tapi poinnya kalau Sandi yang maju.
Atau mungkin Prabowo, dia akan mendapatkan satu insentif dari kolom yang lain.
Karena saat ini Prabowo sudah menjadi bagian dari koalisi pemerintah ya.
Kalau Anies Anda katakan ini agak anjlok.
Itu memang apakah memang karena faktor soal banjir kah?
Apa kinerjanya kah?
Atau apa yang ditangkap?
Melihat data sebelumnya.
November, Oktober 2019 gitu ya.
Kalau melihat potret saat ini misalnya dalam simulasi 10 nama.
Itu menurut saya agak berat bagi Anies sebenarnya.
Sebagai orang yang disebut sebagai satu sosok yang cukup leading menuju 2024.
Nah, apa yang kemudian bisa menjelaskan Anies agak sedikit turun menurut saya?
Bahkan disebut sangat ekstrim anjlok.
Ya karena memang soal banjir.
Kalau melihat tren rata ratanya.
Anies dibully soal Formula E.
Ataupun salah catat tentang Aibon.
Yang anggarannya cukup luar biasa.
Itu tak terlampau mampan sebenarnya.
Untuk menggerus elektabilitas Anies.
Tapi ketika banjir dimulai 1 Januari.
Sampai hari ini nggak selesai.
Itu yang kemudian bisa menjelaskan.
Anies dalam pikiran orang.
Itu tidak terlampau diperhitungkan dalam konteks solusi itu.
Bahkan Bang Kodari misalnya.
Soal banjir memberikan angka yang cukup kecil terhadap Anies Baswedan.
Itu artinya bahwa Anies hati hati dengan elektabilitasnya.
Kalau tidak bisa memaintenance.
kalau memang ingin maju untuk dua ribu dua puluh empat
Tapi Bang Adi Praetno dan juga Bang Kodari.
Menarik juga kalau kita lihat nama Prabowo dan juga Anies ini.
Apa faktor yang kemudian membuat dua nama ini
Di publik bahwa selain pemberitaan media ya.
Top of mind bahwa ini adalah yang dipilih untuk capres dua ribu dua puluh.
Dan untuk kolam yang lain.
Yang tadi dikatakan oleh Bang Adi Praitno.
Apakah memang saat ini masih agak kering namanya?
Belum punya nama-nama lain.
Atau memang belum muncul saja?
Kami akan segera kembali.
Kami akan segera kembali.
Usai jeda berikut.
Ya, jadi per hari ini.
Kalau menurut survei yang dilakukan oleh Bang Adi Praetno.
Dan juga Bang M Kodari.
Prabowo dan juga Anies masih menjadi kandidat terkuat untuk Capres 2024.
Tadi kita sudah agak banyak bahas soal Prabowo Subianto.
Sebelum saya terlupa soal Anies Baswedan.
Saya ke Bang M. Kodari.
Nah, ini kalau Anies masih bertengger di urutan pertama.
Ini menurut Anda atau katakanlah di top of mind ya.
Dilema besar.
Apa faktor yang membuat kemudian Anies masih ada di urutan yang cukup tinggi di awal-awal?
Calon presiden itu dia tinggi atau tidak.
Harus dilihat dari tingkat pengenalannya.
Karena dalam pemilihan langsung ada hukum besi.
Tidak akan disukai.
Dan tidak akan dipilih begitu.
Nah, di antara para calon calon yang ada pada hari ini.
Notabene cuma dua yang tingkat pengenalan itu paling tinggi.
Saya bagi tingkat penganan itu dalam tiga kategori sederhana lah ya.
Sangat tinggi, cukup tinggi, dan kurang tinggi.
Cukup tinggi itu 50 sampai 75.
Satu Prabowo, dua Anies Baswedan.
Nah, yang lain itu agak di bawah itu.
Ada si Sandi juga cukup tinggi ya.
Nah, kenapa kemudian yang paling tinggi ya nama-nama itu Prabowo, Anies, Sandi.
Karena memang itu nama-nama yang paling dikenal oleh masyarakat Indonesia.
Sementara yang dari katakanlah kemarin kubu
Satu yang dukung Pak Jokowi.
Itu tidak ada yang tingkat pengenalan yang sangat tinggi.
Nah, yang kedua kita harus bicara juga tingkat kesukaan ya.
Jadi ada calon itu yang dikenal dan disukai, tapi ada juga yang calon dikenal dan tidak disukai.
Nah, dikenal tapi tidak disukai, elektabilitasnya juga rendah.
Jadi per hari ini boleh dibilang memang selain tingkat pengenalan ya, nama-nama ini juga yang relatif disukai.
Dan kalau kita lihat hasil survei Indobarometer.
Alasan memilih calon presiden, walaupun ini alasannya ditanyakan masih ada Pak Jokowi ya.
Itu yang menonjol buat Pak Jokowi misalnya kerja nyata, dekat dengan rakyat, kinerja bagus ya.
Kalau Prabowo itu paling menonjol tegas.
Kemudian kalau Anies itu berjiwa sosial, pintar, ada juga dekat dengan rakyatnya dan.
Dan alasan-alasan seterusnya.
Kalau Sandi itu cukup menonjol di alasan pintar.
Jadi intinya masyarakat itu punya katakanlah semacam imajinasi atau bayangan presiden yang bagus itu kriterianya apa.
Dan kriteria itu akan muncul di kepala mereka orang-orang yang mereka kenal.
Jadi kalaupun misalnya begini, saya mau presiden yang dekat dengan rakyat begitu.
Ya, dia tidak kenal dengan orang itu, ya nggak muncul juga.
Dia bisa punya kriteria, saya mau presiden dekat dengan rakyat.
Tapi kalau dia tidak kenal, dia tidak tahu tokoh itu, tidak akan dijadikan pilihan.
Jadi nomor satu adalah tingkat pengenalan.
Oke, tapi sampai masuk ke ini tidak Bang Kodari, soal kemudian kinerja kah dan selain kemudian popularitas ya.
Masuk ke situ tidak kemudian pilihan-pilihan katakanlah terhadap Anies Baswedan, terhadap Prabowo Subianto begitu.
Jadi seperti saya katakan, kita punya pertanyaan alasan memilih calon presiden.
Dan kalau kita lihat ya Anies Baswedan itu.
Yang menonjol alasan memilih itu ada dekat dengan rakyat.
Ada alasan berjiwa sosial, ada juga alasan kerja nyata begitu ya.
Dengan semua gradasinya, dengan segala variasi dan gradasinya.
Tapi yang saya mau katakan juga adalah bahwa sebetulnya rakyat memang akan melihat performance dari para pejabat publik itu.
Yang notabene akan menjadi calon presiden.
Siapa yang kerjanya paling bagus, kinerjanya paling bagus.
Evaluasinya kemudian menjadi positif.
itu punya pulang untuk didukung sebagai calon presiden dua ribu dua puluh empat
Bang Adi Praetno, dari survei yang dilakukan.
Apa faktor-faktor yang paling menguatkan memberikan sumbangan elektoral terhadap Prabowo, terhadap Anies Baswedan?
Katakan apa yang paling kuat di sana?
Kalau kita kan surveinya bicara tentang proyeksi 2024.
Selain nama nama yang sudah disebutkan tadi oleh Bang Kodari.
Dan data data yang kita munculkan.
Kita coba mencoba untuk men-tracking kira kira.
Apa kriteria capres dan cawapres yang diinginkan oleh publik.
Kriteria umum misalnya banyak yang menginginkan antara gabungan militer dan sipil.
Ini inline dengan temuan data.
Karena biar bagaimanapun Pak Prabowo itu representasi militer saat ini.
Muncul juga ada nama nama sosok seperti ahy dan seterusnya dan seterusnya itu.
Dan sipil pertama.
Yang kedua sipil dan militer.
Baru yang nomor tiga itu.
Kemudian dari jenis kelamin.
Itu mayoritas menginginkan pasangan capres dan cawapres itu laki laki dan laki laki.
Sementara yang menginginkan capres itu laki laki dan wakilnya perempuan.
Itu rankingnya ketiga.
Itu adalah kriteria kriteria yang sebenarnya kita ingin coba tracking.
Apa memori yang ada dalam benak publik?
Itu soal bagaimana kriteria kawin silang yang bisa di profiling untuk dua ribu.
Soal kriteria apa yang paling disukai tentang model kampanye.
Kerja menghadapi apa yang dihadapi oleh masyarakat.
Datang ke mereka gitu.
Menyelami persoalan persoalan yang dihadapi.
Terutama soal yang berkaitan dengan ekonomi.
Jadi masyarakat itu lebih suka disapa.
Diajak dialog dan diajak diskusi.
Syukur kalau langsung menawarkan solusi.
Kira kira begitu potret secara umum.
Nah, dalam temuan kita memang hampir sama dengan Bang Kodari dan yang lainnya.
Kenapa misalnya Prabowo?
Itu karena selain melekat.
Dia itu relatif rajin berkunjung ke berbagai daerah.
Datang ke berbagai kegiatan dan acara.
Begitupun dengan Anies.
Anies ini diuntungkan dengan satu sosok yang saat ini memiliki satu ceruk pemilih yang nyaris tidak ada lawannya.
Karena Anies diposisikan sebagai satu satunya sosok yang bisa berhadapan hadapan dengan pemerintah.
Jadi orang yang kritis, anti Jokowi, ingin ganti rezim dari lama itu adalah berkumpul di Anies.
Ini yang kemudian membuat Anies itu sampai sekarang solid.
Meski kemarin sempat digoncang dengan isu banjir itu.
Sampai saat ini.
Hal hal yang seperti ini yang sebenarnya perlu dirawat sebenarnya.
Sebagai bagian untuk mengingat publik.
Yang ketiga, Reinhardt, yang paling penting adalah bagaimana ajuan Anies sebenarnya.
Suka tidak suka, Anies ini kan nggak punya partai politik.
Dan ujian nyata yang sungguhnya adalah kalau kita melihat undang undang pilkada 2016.
Bahwa kepala daerah seperti gubernur, wali kota, dan bupati yang masa baktinya habis di 2022, termasuk Jakarta.
Itu tidak ada pilkada langsung.
Tapi ditunjuk oleh.
Mendagri, PLT untuk melanjutkan estafet kepemimpinan menuju 2024.
Nah, problemnya adalah apakah insentif elektoral, elektabilitas yang dimiliki oleh Anies.
Yang cukup kuat untuk menantang Prabowo misalnya.
Atau Anies untuk menantang Sandiaga Uno.
Itu bisa dipelihara.
Setelah Anies tidak jadi gubernur.
Masih ada sekitar 1-2 tahun ya.
Ada rentang 2 tahun sebenarnya masa jeda yang membuat Anies bukan siapa-siapa.
Itu kalau kita melihat undang undang.
pilih yang ada di dua ribu enam belas
Problemnya adalah kalau undang undang pilkada ini dirubah.
Nah, itu yang paling penting sebenarnya.
Tapi kalau bicara saat ini, karena survei itu terkait dengan apa yang terjadi saat ini ya.
Memang nggak jauh-jauh.
Kalau Prabowo nggak maju, maka yang muncul Sandi Prabowo.
Ada Ganjar di belakangnya.
Artinya memang ini yang terkuat masih dari ceruk yang sama ya?
Atau memang Anda melihat juga ini bisa saja berubah karena kemudian peta politiknya Prabowo juga akhirnya kan merapat ke Pak Jokowi begitu.
Ya, memang kalau kita melihat calon calon yang ada, paling tidak secara konstelasi politik 2019.
Yang paling tinggi ini kan mereka-mereka yang ada di kubunya 02 ya.
Pada waktu itu bukan kubunya 01.
Walaupun pada hari ini motornya 02 telah menjadi 01.
Jadi ya kalau kita bahas nama-nama yang ada sekarang.
Memang mereka-mereka yang tidak puas dengan Pak Jokowi.
Yang posisinya itu secara politik frontal.
Itu memang boleh dibilang datang dari satu kolam tadi itu. Gitu.
Jadi saya kan punya tabel tuh ya.
Yang puas tidak puas kepada Pak Jokowi.
Yang tidak puas kepada Pak Jokowi memang terbagi antara Prabowo dengan Anies.
Walaupun lebih tinggi kepada Prabowo.
Nah, yang puas kepada Jokowi, selain tetap milih Jokowi.
Jadi sebetulnya memang masuknya Prabowo ini ke
Sedikit banyak membuka hati juga bagi pendukung 01.
Kepada Pak Prabowo.
Sehingga ya sekali lagi kalau misalnya Pak Jokowi tidak ada.
Boleh jadi, boleh jadi.
Sebagian pendukung dari Jokowi itu akan lari kepada Prabowo.
Anies misalnya yang memang betul-betul dalam berbagai isu seperti berbeda dengan pemerintah pusat.
Ada juga samanya ya.
Tapi tema besarnya saya kira adalah berbeda.
Apalagi misalnya kalau nanti didukung oleh partai misalnya seperti PKS.
Yang notabene memang jelas-jelas berada di oposisi.
Itulah sebabnya ya dinamika politik ke depan memang tergantung banyak variable.
Termasuk misalnya siapa wakil gubernur DKI yang akan terpilih.
Apakah Riza Patria?
Atau Nurmansyah Lubis ya.
Karena Riza Patria dari Gerindra.
Yang notabene sekarang bergabung dalam pemerintahan.
Sementara Nurman Salubis itu dari PKS.
Itu pun belum ketemu juga. Saya bisa.
Saya bisa katakan bahwa secara naluriah.
Pastilah Anies Baswedan akan lebih nyaman kalau wakilnya Nurman Sahlubis.
Karena PKS oposisi kan begitu.
Pak Gub mau ke kanan.
Wagub ke kiri.
Loh.
Jadi berebut setir ini nanti.
Jadi bisa dalam tanda kutip akan melakukan perbedaan-perbedaan.
Menimbulkan perbedaan orientasi politik.
Tapi kalau Nurmansjah Lubis yang menjadi wakilnya Anies Baswedan.
Dia ke kanan.
Dia akan ke kiri.
Jadi kalau kita bicara soal polarisasi.
Ceruk utamanya kubu anti pemerintah ini.
Masih tersentralkan ke.
Pak Anies saja ini Bang Kodari.
Ada alternatif nama yang lain?
Masih Prabowo juga.
Masih ke Prabowo.
Justru yang terbesar masih kepada Prabowo.
Justru yang kolam kosong itu adalah kolamnya Pak Jokowi.
Kolam 01 itu masih belum ada figur yang sangat populer.
Belum ada figur yang dominan.
Jadi menurut saya di kubunya 01 ini akan terjadi kontestasi.
Siapa yang kemudian akan tampil menjadi katakanlah alternate.
Atau menjadi alternatifnya bagi seorang Jokowi.
Itu yang masih kosong.
Apakah kemudian Pak Ganjar atau menteri kabinet.
Kita belum tahu.
Lihat dinamika dan kinerja para menteri ke depan.
Apa yang membuat kolam di 01 ini masih belum banyak pilihan atau nama-namanya tidak kemudian menonjol? Menonjol,
Bang Kodari juga.
kita bahas nanti bang kodari
Kemudian juga soal dari nama nama tadi itu.
Kalau kita bicara soal realitas politik hari ini.
Artinya memang yang paling kuat untuk nanti.
Tadi katakan.
Pak Anies masih punya tantangan untuk kemudian dapat tiket begitu kan.
Karena Pak Prabowo punya partai politik.
Dan proyeksi 2024 kita masih tidak bisa lepas dong.
Dari bayang-bayang pemilu 2019 kemarin.
Atau seperti apa?
kami akan segera kembali saja dalam berikutnya
jangan lupa subscribe channel ini
Kita ke segmen terakhir dialog.
Jadi dari Bang Kodari dan juga Bang Adi Praitno.
Saya ke Bang Adi Prayitno dulu.
Upaya apa kemudian untuk katakanlah untuk menaikkan elektabilitas?
Atau mempertahankan setidaknya dalam kalau mau maju ya di 2024.
Di Road to 2024 bahasa Bang M. Kodari.
Untuk Anies, untuk Pak Prabowo, dan untuk nama-nama lain mungkin yang justru di kolamnya 01 justru belum ada.
bang adi praditno
Ya.
Teori politiknya sederhana.
Selain memang meningkatkan popularitas sampai puncak gitu ya.
Itu yang dimiliki oleh Prabowo.
Mungkin juga dimiliki oleh Anies dan Sandi.
Ya memang salah satu yang bisa diukur adalah apa yang bisa dilakukan untuk negara ini.
Jadi Anies di sisa 2,5 tahun sebagai gubernur.
Harus meninggalkan satu monumen politik yang bisa diingat oleh publik.
Kalau Bang Kodari tadi ngomong waktu off air.
Dia bilang ya sesuatu yang diinginkan oleh publik.
Banjir dan macet harus selesai.
Kalau itu bisa diantisipasi.
Saya kira selesai.
Atau mungkin Anies punya cara lain.
Bagaimana meyakinkan publik gitu ya.
Bahwa dia meninggalkan satu prestasi politik yang bisa dia kapitalisasi.
Formula E, Formula E misalnya.
Misalnya Formula E.
Tapi problemnya apakah itu yang menjadi persoalan utama di Jakarta?
Jadi satu-satunya untuk menjaga dan merawat elektabilitas Anies.
Dia harus tinggalkan satu kerja nyata yang bisa diingat sampai 2024.
Bukan justru ketika semakin dibully semakin naik elektabilitas itu ya?
Ya kalau banjir yang bicara.
Kemacetan juga terjadi di mana mana.
Saya kira memang ini adalah tantangan yang tidak bisa disepelekan.
Kalau Formula E, lem Aibon, ataupun trotoar yang dilebarkan.
Tapi ketika bicara banjir sejak 1 Januari sampai Februari.
Saya kira Anies susah untuk berkata kata.
Jangankan untuk bertindak.
Berkata-kata aja agak susah gitu loh bang.
Ini yang saya kira menjadi penting.
Yang kedua, tidak kalah pentingnya adalah Anies ini tidak punya partai politik.
Kalaupun toh dia diidentifikasi.
Sebagai sosok yang dekat dengan PKS.
Tapi kan PKS tidak mungkin maju sendirian.
Minimal butuh dua tiga partai politik lain.
Dan itu mulai harus dirajut sampai sekarang.
Nah, ada Nasdem yang belakangan dikaitkan.
Problemnya adalah Nasdem mau nggak mengusung Anies.
Dengan ceruk pemilih yang memang berseberangan.
Iya, ini cebong dan kampret.
Mungkin the elite selesai.
Tapi di bawah nggak mungkin.
Terutama di basis basis minoritas yang selama ini.
Itukah yang Anda baca di 2024 proyeksinya bahwa kita masih terbayang-bayang oleh Pilpres 2019 yang lalu?
Bukan hanya cukup terbayang.
Kalau Bang Kodari menyebut ini road to.
Kalau saya menyebutnya ini adalah jalan panjang berliku dan mendaki menuju 2024.
Misalnya dengan elektabilitas yang tinggi.
Tapi tidak semudah itu untuk menang gitu ya.
Terutama melewati what's next pasca 2022 setelah tidak jadi gubernur.
Dan bagaimana kendaraan politik yang kemudian.
Ini harus dibaca oleh Anies.
Bahwa itu suatu hal yang jauh lebih penting.
Bang Kodari, tambahan dari Anda seperti apa?
Ya sama sebetulnya ya.
Bahwa kalau kita bicara Anies Baswedan.
Suatu keuntungan karena dengan angka itu maka kemudian dia ya di atas calon yang lain.
Antara Anies dengan Risma misalnya, itu tidak apple to apple.
Itu apple to jeruk, kira-kira begitulah.
Saya menduga-duga atau jangan-jangan ya, jangan-jangan.
Kalau Risma tingkat pengenalannya sama dengan Anies, bisa jadi Risma lebih tinggi daripada Anies begitu. Kalau.
Kalau Risma dipersepsi lebih mampu, lebih capable dan lebih berhasil.
Dalam menangani permasalahan dan sebagai kepala daerah dibandingkan dengan Anies.
Nah, kalau dibandingkan dengan Jokowi juga sebetulnya Pak Anies ini sebetulnya tidak maksimal gitu loh.
Jadi lambat ya.
Karena Pak Jokowi itu hanya butuh waktu 5 bulan untuk bisa menjadi capres nomor.
Saya bisa katakan begitu karena saya punya datanya.
Saya punya data survei Maret.

Yang sementara Pak.
Pak Jokowi dilantik Oktober 2002.
Cuma 5 bulan Jokowi sudah nomor satu kok begitu.
Anies sudah 2 tahun lebih, 2 tahun setengah.
Dua nomor dua tuh hebat, tapi harusnya dia sudah nomor.
Nah, untuk Prabowo Subianto meskipun ada di atas tapi kan.
Pak Prabowo selama ini mengandalkan aspek-aspek yang given.
Misalnya dia dari militer.
Jadi masyarakat kita itu ada tuh.
Presiden siapa? Militer yang penting. Yang kedua.
Yang kedua tegas, image tegas.
Nah, kalau dia mau kemudian berhasil menambah dukungan.
Dia harus masuk kepada elemen ya tadi kerja nyata.
Apa yang dia perbuat sebagai Menteri Pertahanan?
Jangan semuanya dengan alasan kerahasiaan.
Ya cobalah misalnya yang konkret-konkret.
Katakanlah misalnya memperkuat persenjataan militer Indonesia.
Membangun industri pertahanan Indonesia.
Tank, senapan.
Bahkan pesawat buatan Indonesia misalnya.
Menurut saya something.
Jangankan pesawat made in Indonesia.
Mobil SMK aja bisa mengantarkan Jokowi menjadi presiden Republik Indonesia. Oke.
Terakhir Bang Adi Praetno dan juga Bang Kodari.
Dari nama nama yang katakanlah ada di kubunya Pak Jokowi.
Yang kuat-kuat ini kenapa kemudian ini cenderung redup?
Bang Adi Praetno, singkat terakhir.
Dan kinerja yang juga hampir datar sebenarnya.
Kalaupun toh Anies buruk.
Tidak ada kepala daerah yang bisa dipersepsikan kinerjanya juga baik.
Anggaplah banjir mengepung Jakarta.
Tapi di Jawa Tengah juga dikepung Jakarta.
Surabaya juga dikepung Jakarta.
Jadi model model belusukan yang dilakukan Risma atau Mas Ganjar.
Itu agak kurang nendang saat ini.
Harus ada satu diferensiasi politik yang membuat dia itu tank.
Diingat oleh publik.
Yang bisa dikapitalisasi untuk menuju 2024.
Tapi ingat, di kolam kubu 01 ini.
Fatsun politiknya tetap di Teguh Umar.
Ganjar boleh populer.
Risma boleh disukai oleh publik.
Tapi belum tentu restunya jatuh ke mereka.
Bang Kodari, dari Anda, bagaimana di kolom 01 ini?
Ya pesannya sama kok.
Ini berlaku bagi semua.
Mau menteri, mau kepala daerah.
Mau Ganjar, mau Risma.
Ya kinerja Anda mana?
Perubahan apa yang Anda lakukan?
Nah, memang sekali lagi harus dikatakan.
Bahwa Pak Anies itu diuntungkan karena Jakarta ini adalah ibu kota Republik Indonesia.
Nggak bisa enggak orang Palembang, orang Banjarmasin, orang Makassar itu begitu sebut Jakarta telinganya berdiri gitu.
Kalau sebut Semarang belum tentu dia menoleh kan begitu.
Yang kedua, media itu pusatnya di sini.
Bukan di Semarang, bukan di Surabaya, bukan di Bandung.
Nah, itulah keuntungan seorang Anies.
Oke, jadi 4 tahun dari sekarang nama-nama ini kalau memang mau maju harus menunjukkan lagi-lagi kepada publik.
Tapi kalau ibu kota segera pindah, Anies tidak dapat ke
anis itu pak
Itu, Pak.
Ya, itu juga satu variabel yang menarik ya untuk dilihat ya, walaupun sekali lagi yang pindah itu lebih pada administrasi.
Dan menurut saya, kalaupun ibu kota pindah, problem di Jakarta dan itu tidak akan berubah banyak. Pusaran politiknya masih di sini
Kita lihat bagaimana kemudian nama-nama yang ini apakah akan maju atau tidak.
Masih jauh memang, tapi kita bisa baca dan ini per tahun begitu ya, kita pantau terus ya.
Terima kasih banyak Bang Kodari.
bang adipato terima kasih banyak sudah hadir di daerah demokrasi
Kita akan jeda, kami akan segera kembali dengan isu soal wacana reshuffle.
Menteri di Kabinet Kerja Jilid Kedua mengemuka pada 100 hari ataupun pasca 100 hari pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Seperti apakah peluang para pembantu presiden ini bertahan dari kacamata survei politik?
Informasinya usai jeda, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.